Penjabat Gubernur Jawa Tengah, Nana Sudjana, meninjau langsung kondisi lokasi pengungsian korban banjir bandang di Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah.
Gubernur memberikan bantuan logistik serta berjanji pemerintah akan ikut membantu pemulihan pasca bencana.
PJ Gubernur Jawa Tengah Nana Sudjana meninjau pengungsian korban banjir bandang di Desa Wangandowo Bojong, Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah.
Di lokasi pengungsian, terdapat 85 jiwa yang mengungsi karena kondisi rumah mereka yang rusak.
Nana Sudjana dalam kunjungannya memberikan bantuan berupa sembako sampai obat-obatan yang diperlukan oleh pengungsi.
Secara simbolis, Nana Sudjana memberikan bantuan kepada korban banjir bandang.
Nana menyebut banjir bandang akibat tanggul polder penampungan air pabrik yang sedang dibangun jebol.
Perumahan warga yang ada di bawahnya akhirnya terkena banjir bandang pada Rabu malam.
Pemerintah dan pihak pabrik sudah berkoordinasi agar secepatnya melakukan pemulihan pasca bencana banjir bandang.
Nana mengingatkan kepada masyarakat, khususnya di Jawa Tengah, tetap waspada di tengah cuaca ekstrim yang masih terjadi.
Sementara analisa kami kenapa kemudian apa namanya.
Jadi memang untuk pabrik sendiri, pabrik sepatu sendiri ini berada di kawasan.
Memang kawasan untuk peruntukannya adalah untuk industri ya.
Untuk industri memang ini sesuai dengan tata ruangnya itu untuk industri gitu.
Nah, kemudian jebol karena tanggulnya ini masih terbuat dari.
Dari tanah yang dipadatkan itu.
Sehingga menyebabkan melimpahnya air.
Kemudian tumpahnya air yang melebihi kapasitas tadi.
Dan itu yang menyebabkan banjir bandang atau.
Banjir bandang yang terjadi di Desa Wangondowo Bojong, Kabupaten Pekalongan terjadi pada Rabu malam.
Air dengan cepat menyapu 70 rumah warga yang berada di bawah polder penampungan air.
Ibu dan anak meninggal dunia dalam peristiwa ini.
Sementara 85 orang mengungsi.
Hari Himawan, Kompas TV Pekalongan, Jawa Tengah.